BPJS Ketenagakerjaan mulai merancang skema pembiayaan perumahan untuk para pesertanya.
Juga untuk mendukung program 1 juta rumah dari pemerintah.
Dilansir dari Detik Finance, Direktur Pengembangan Investasi BPJS Ketenagakerjaan,
Krishna Syarif menjelaskan pihaknya tengah melakukan finalisasi peraturan turunan.
Dari Permenaker nomor 35 tahun 2016.
Serta menyiapkan mekanisme kerjasama dengan mitra strategis.
BPJS Ketenagakerjaan akan bekerjasama dengan bank pemerintah.
Untuk menyalurkan tiga macam pinjaman, di antaranya uang muka perumahan KPR dan renovasi rumah.
BPJS Ketenagakerjaan dalam situsnya menginformasikan.
Peserta yang dapat menikmati fasilitas ini adalah peserta.
Yang telah terdaftar di BPJS Ketenagakerjaan minimal 1 tahun.